Sejumlah orang tua murid protes pada sidang penetapan lulusan Taruna Akademi Kepolisian Akpol.
Dan sidang lulus sementara Tamtama Polri tahun ajaran 2017 di Polda Jawa Barat.
Para orang tua ini protes karena penerimaan calon anggota Polri dianggap curang.
Sebab memprioritaskan local boy atau putra daerah.
Dalam video yang beredar di media sosial, sejumlah orang tua protes dengan berteriak dan marah-marah di dalam ruang sidang.
Mereka protes karena penerimaan calon anggota Polri memprioritaskan local boy atau putra daerah.
Serta hasil pemeriksaan kesehatan Riekes.
Pada hasil sementara, sebanyak 35 pria dan 4 wanita lulus.
Dengan kuota 13 putra daerah.
Dan 22 non putra daerah.
Setelah melewati tahapan seleksi, hanya 12 putra daerah dan 11 non-putra daerah yang diterima.